Inilah video amatir penggerebekan yang dilakukan warga Desa Selotapa, Kecamatan Trawas, Kabupaten
Mojokerto di sebuah villa kawasan wisata Tretes, Kabupaten Pasuruan pada Kamis pekan kemarin.
Diketahui kepala dusun NU digerebek saat berada di sebuah villa bersama dengan seorang perempuan.
Yang juga warga Dusun Selotapak, Kecamatan Trawas, Kabupaten Mojokerto. Atas kejadian ini, puluhan
Warga desa berunjuk rasa mendatangi Balai Desa Selotapak Selasa siang. Sambil membawa poster dan
Spanduk, puluhan warga desa menuntut kepala dusun untuk mengundurkan diri. Tuntutan warga itu sesuai.
Dengan peraturan bupati yang menjelaskan jika seorang kepala dusun melakukan pelanggaran tidak.
Pantas bisa untuk dituntut mundur. Itu untuk Pak Kepala Dusun mengundurkan diri. Mediasi ada jalan.
Buntu, akhirnya besoknya hari Jumat kita melakukan mediasi lagi di tingkat kecamatan. Jadi arahan.
Dari Bapak Camat itu supaya ini karena ranahnya ranah desa, jadi itu yang menyelesaikan ya.
Meski telah berunjuk rasa, belum ada keputusan terkait tuntutan mundur kepala dusun tersebut.
Petugas Satpol PP Kota Cirebon, Jawa Barat bersama TNI Polri Selasa malam merazia sejumlah kos-kosan.
Dan pemondokan yang disinyalir disalahgunakan perbuatan asusila. Dalam razia tersebut, petugas
Mengamankan puluhan muda-mudi bukan suami istri yang kedapatan di dalam kamar serta
Beberapa orang diduga penjajah seks berbasis aplikasi. Tak hanya itu, petugas juga menemukan
Beberapa alat kontrasepsi di dalam kamar. Adanya penyalahgunaan kos-kosan tersebut juga dikeluhkan.
Oleh warga yang mengaku resah dengan banyaknya pasangan yang kerap mendatangi tempat tersebut.
Dan berharap agar ditertibkan. Dalam razia tersebut, petugas merazia sebanyak 21 orang muda-mudi dan
Lima orang yang diduga penjajah seks yang berbasis aplikasi layanan online. Tim Liputan CNN Indonesia.